Saudara, Kabupaten Agam menjadi salah satu wilayah terdampak banjir lahar hujan Marapi.
Salah seorang warga yang kini mengungsi mengaku trauma setelah kehilangan 4 anggota keluarganya.
Dan berharap tempat tinggalnya bisa direlokasi.
Simak liputan jurnalis Kompas TV Ni Putu Trisnanda dan juru kamera Bondan Wicaksono berikut ini.
Saudara, saat ini saya berada di Kabupaten Agam, salah satu wilayah yang terdampak cukup parah.
Terkait dengan banjir lahar dari Gunung Marapi yang ada di Sumatera Barat.
Ini yang berada di belakang saya adalah salah satu rumah yang terdampak paling parah di kawasan ini.
Total ada 66 rumah yang kemudian hancur, rusak berat, dan ini salah satunya.
Anda bisa saksikan melalui layar kaca bagaimana kemudian lumpur, kemudian juga material-material vulkanik.
Ini terbawa, terdorong masuk ke dalam rumah sehingga pada hari ini.
Nampak baik itu warga ataupun juga petugas gabungan ini mencoba membersihkan sisa-sisa lumpur yang berada di dalam rumah.
Kalau Anda lihat satu ruangan yang berada di tengah, ini merupakan kamar tidur.
Di dalam ada kasur yang juga biasanya ditinggali.
Kalau satu rumah ini dihuni oleh 3 keluarga.
Namun ada cerita yang juga cukup menyayat hati bagaimana kemudian rumah yang seharusnya.
Menjadi tempat teraman ini justru harus menjadi tempat perpisahan bagi tiga keluarga yang tinggal di sini.
Karena beberapa di antaranya terpaksa menjadi korban dalam peristiwa ataupun juga bencana banjir lahar di Gunung Marapi.
Dan saudara, saat ini saya akan mengajak Anda untuk berbincang dengan pemilik rumah yang tinggal di area ini.
Bapak, sebelumnya kami turut berduka cita atas kerusakan, kemudian juga keluarga yang sampai saat ini masih hilang.
Bisa diceritakan kepada Kompas TV, Pak, sampai dengan saat ini apakah seluruh keluarga ini sudah ditemukan?
Yang jelas 4 orang hilang, yang 3 meninggal sudah diketemukan.
Tinggal satu yang masih dicari sama aparat.
Bisa diceritakan, Pak, ketika peristiwa itu terjadi, apakah memang seluruh keluarga ini sedang berada di rumah dan beraktivitas atau seperti apa, Pak, waktu itu?
Kejadian sebetulnya saya ini dari Padang.
Ya, saat kejadian sekitar jam habis isya gitu banjirnya.
Keluarga semua di rumah, di dalam rumah semua.
Jadi banjir itu datang tiba-tiba.
Kalau bicara soal kerusakan, Pak, ada keluarga yang meninggal dunia menjadi korban.
Kerusakan rumah sendiri ini hancur total berarti ya Pak? Ya.
Tapi kalau melihat ini kan kejadian yang kedua kalinya ya Pak, dan juga dampaknya cukup besar.
Bapak sebagai warga yang tinggal di sini berharap untuk direnovasi, diperbaiki, atau direlokasi?
Buat sementara ini kami masih berunding sama keluarga.
Masalahnya karena anak cucu keponakan saya masih trauma.
Itu kemungkinan besar mungkin kami nggak membangun lagi di sini.
Syukur-syukur pemerintah bisa bantu.
Berarti ada harapan jika memang pemerintah bisa memberikan akses untuk pindah lokasi, Bapak dan juga keluarga berkenan begitu ya?
Saya tidak ingin mengganggu waktunya untuk ikut membersihkan rumah.
Semoga semua dalam kondisi sehat.
Terima kasih Pak ceritanya untuk Kompas TV.
Dan saudara, kalau kita bicara soal peristiwa ataupun juga bencana banjir lahar yang terjadi di Sumatera Barat ini,
Memang selain bantuan tentu saja yang dibutuhkan secara cepat.
Baik itu alat tidur, kemudian pakaian, makanan, sembako, kemudian juga alat-alat kesehatan.
Tetapi juga masalah soal relokasi ini menjadi penting.
Karena banyak dari warga yang merasa trauma dan tidak mau tinggal di area yang saat ini menjadi lokasi bencana.
Ini yang menjadi PR, apa kebijakan dari pemerintah, apakah siap menyediakan lahan dan juga memfasilitasi untuk membangun rumah yang aman bagi masyarakat.
Niputu Trisnanda, Bondan, Kompas TV, Sumatera Barat.